Dan tenaga medis di DKI Jakarta yang terpapar virus corona hingga kini jumlahnya terus bertambah.
Dilansir Detikcom, data Pemprov DKI Jakarta per 1 April.
Kemarin ada 84 tenaga medis terpapar virus corona.
Angka ini bertambah 3 orang dari 2 hari sebelumnya.
Dari 84 tenaga kesehatan yang positif corona, 2 orang dalam kondisi hamil, 1 orang meninggal dunia.